Kita masuk ke informasi yang pertama, Rani Tania, istri pengelola dan juga pemilik situs nikah siri.
Memohon kepada Presiden Jokowi dan juga Kapolri Tito Karnavian untuk meringankan hukuman suaminya, Aris Wahyudi.
Rani Tania menyatakan situs Nikah Siri sejatinya hanya situs biro jodoh, bukan untuk melakukan tindak pidana prostitusi.
Saya mohon maaf atas kehilapan suami saya yang udah meresahkan semuanya. Saya mohon maaf.
Rani Tania, istri tersangka kasus dugaan perdagangan orang dan prostitusi melalui situs nikahsiri.com.
Mencurahkan kegelisahannya kepada awak media di Balai Wartawan Polda Metro Jaya. Respon ini pertama adalah
Dengan didampingi penasihat hukumnya, Rani Tania menyampaikan permohonan maaf kepada seluruh masyarakat Indonesia.
Atas kehilafan suaminya membuat website nikahsiri.com.
Rani mengatakan, sejatinya website nikahsiri.com hanyalah situs biro jodoh semata. Yang posisinya itu ada di Anyer.
Adis Wahyudi tidak memiliki niatan untuk melakukan eksploitasi perempuan dan anak di bawah umur yang selama ini dituduhkan.
Rani bahkan memohon kepada Presiden Joko Widodo dan Kapolri Tito Karnavian untuk bisa meringankan hukuman suaminya.
Rani mengaku sejak suaminya ditahan, ia dan anaknya sangat mengalami kesulitan ekonomi.
Rani hanya bisa hidup dari belas kasihan kerabat dan berhutang.
Saya sebagai perwakilan dari keluarga.
Mas Gatot adalah suami saya yang nggak pernah berniat untuk membuat.
Karena nikahsiri.com tersebut dibuat sama suami itu hanya sebagai biro jodoh saja.
Tidak ada niatan sampai dituduh untuk eksploitasi anak dan perempuan.
Penasihat hukum Aris Wahyudi, Henry Indraguna mengatakan,
Telah mengajukan penangguhan penahanan kepada penyidik Polda Metro Jaya.
Henry menjamin kliennya tidak akan melarikan diri.
Tidak akan menghilangkan barang bukti dan tidak akan mengulangi perbuatannya.
Istri Aris, Ranitania, juga ikut menjaminkan diri agar suaminya bisa mendapat penangguhan penahanan.
Henry menyebut website nikahsiri.com lahir akibat keterdesakan ekonomi.
Karena Aris Wahyudi kalah dalam ajang pemilihan kepala daerah.
Kalau dikatakan desakan ekonomi keluarga itu betul.
Bahwa saudara Aris Wahyudi dan keluarga ini dengan desakan yang sangat-sangat terdesak sekali.
Bahkan untuk makan aja kan susah sekali.
Nah, karena kebetulan juga saudara Ayudi ini cuma punya kemampuan di IT.
Makanya muncullah ide ya, membuat website nikahsiri.com.
Nah, kalau dikatakan apakah pernah gagal dalam pemilihan calon pimpinan daerah,
Itu memang betul.
Ya, beliau sudah habis banyak.
Kurang lebih 5 miliar.
kurang lebih lima miliar
kurang lebih berapa
Henry menegaskan, selama 4 hari website nikahsiri.com beroperasi,
Tidak terjadi transaksi antara klien.

tidak akan menjadi perubahan
Uang 5 juta rupiah yang didapat Adis Wahyudi.
Adalah uang pembayaran administrasi bagi klien yang ingin mendaftar.
Setelah dibuka keanggotaan mitra,
Henry mengatakan tidak ada mitra perempuan.
Justru kaum lelaki yang mendaftar.
Menurut Henry, semua klien atau mitra yang mendaftar di website nikahsiri.com.
Disyaratkan melampirkan KTP dan harus berusia 17 tahun ke atas.
Arief Kurniawan, Jakarta.